Di antara para lelaki gagah ini terdapat satu sosok yang berbeda.
Ia adalah Letnan II Penerbang Garini Dharma Puspa.
Satu-satunya siswi perempuan calon penerbang helikopter di antara 29 siswa pria.
Setiap hari, ia dan para siswa lainnya berlatih menerbangkan helikopter.
Di Skuadron Pendidikan 105 Lanut Surya Dharma Kalijati.
Sebelum menjadi siswi calon penerbang helikopter, Puspa, demikian ia biasa dipanggil.
Telah menyelesaikan pendidikan di Akademi Angkatan Udara.
Ia juga telah menjalani latihan terbang dasar dan memiliki 100 jam terbang di pesawat latih Grob.
Saat ini, Puspa telah mengumpulkan 70 jam terbang di helikopter Kolibri.
Jika tak ada aral melintang, April mendatang, Puspa bisa dinyatakan lulus sebagai pilot helikopter.
Mbak, ini sedang melakukan apa ini, Mbak? Ceritanya, Mbak?
Lagi pre-flight check, Pak, sebelum penerbangan.
Semua heli ini diperiksa secara fisik.
Diperiksa, jadi udah diperiksa sama teknisi, kami yang mau terbang juga harus meriksa.
Oke, semuanya ya harus diperiksa itu ya.
Oke, Mbak kan sebagai salah satu siswa penerbang di sini ya.
Ada rasa canggung nggak sih? Satu-satunya perempuan di antara 29 lainnya tuh cowok gitu.
Alhamdulillah saya bisa adaptasi sih dan teman-teman saya juga bisa nerima saya.
Memaklumi saya sebagai.
Dan memang emang cita-citanya dari dulu tuh pengen jadi pilot.
Kamu mau jadi pilot?
Itu agak nggak biasa sih buat perempuan gitu ya, pengen jadi pilot. Kalau perempuan kan biasanya pengen jadi dokter lah atau apa gitu. Itu.
Alasannya kenapa, Mbak?
Motivasi dari orang tua saya, kan dua-duanya tentara.
Ayah saya TNI AU, terus rumah saya di Halim, jadi saya sering melihat pesawat di dekat rumah saya.
Jadi karena sering lihat pesawat.
Dan ada dari orang tua juga, ada darah penerbang juga berarti ya, ada darah AU.
Ada darah TNI AU-nya.
Tidak ada perlakuan istimewa selama Pusa menjalani pelatihan di Skuadron Pendidikan.
Kualifikasi atau syarat menerbangkan helikopter tidak membedakan jenis kelamin.
Artinya, kualitas lulusan sekolah penerbang harus sesuai dengan standar yang ditetapkan.
Yang kita bedakan hanya kamarnya saja.
Jadi kita pisah, ya dia karena kebetulan satu orang sehingga sendiri.
Yang lainnya juga sama-sama.
Tapi dalam keseharian tidak ada yang kita bedakan.
Baik dalam pemberian materi, ilmu maupun hal hukuman saja tidak akan kita bedakan.
Skuadron Pendidikan 105 sendiri merupakan satuan yang baru dibentuk pada September tahun lalu.
Sebelumnya, pendidikan calon penerbang helikopter ditangani oleh Skuadron Udara 7.
Namun, semakin padatnya jadwal latihan membuat TNI Angkatan Udara harus membentuk skuadron khusus untuk mendidik calon penerbang helikopter.
Uniknya lagi, Skadik 105 ini merupakan satu-satunya sekolah calon penerbang.
Helikopter di Indonesia.
Para calon penerbang helikopter dari Angkatan Darat dan Angkatan Laut juga kerap menitipkan siswanya di skuadron ini.
Jadi salah satu adaptasi TNI Angkatan Udara adalah membentuk skadron pendidikan khusus helikopter.
Karena memang baik dari aspek jumlah, dari aspek kebutuhan jam terbang, makin tahun makin meningkat.

Melihat TNI AU melihat ini perlu ada tambahan organisasi khusus menangani sekolah.

nah inilah skadik satu ratus lima
Sampai saat ini baru ada 11 perempuan yang menjadi pilot di TNI Angkatan Udara.
Semoga di masa mendatang semakin banyak wanita angkatan udara yang berkualifikasi sebagai penerbang.
Iwan Hermawan, Kuncoro Ragil, Subang, Jawa Barat.